Ya, perilaku Mario Dandy Satriyo, anak mantan pejabat Ditjen Pajak Rafael Alun Trisambodo yang kerap memamerkan berbagai barang mewah di media sosial,
Pastinya menarik perhatian masyarakat dari kemarin ya, termasuk Kepala Kantor Bea Cukai Yogyakarta ada Eko Darmanto yang juga memamerkan.
Apa yang ia punya lewat media sosial.
Jadi memang flexing ini sudah jamak dilakukan gitu.
Dan dianggap wajar mungkin bagi beberapa.
Bagi beberapa orang gitu ya. Untuk membahas terkait dengan flexing ini melalui sambungan daring, kita sudah tersambung dengan psikolog dari psikolog sosial.
Universitas Gadjah Mada, Mbak Lulu Luluatul Kisanah. Selamat pagi, Mbak Lulu.
Selamat pagi Mas Alfian, Mbak Dea. Iya.
Terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today. Mbak Lulu, kalau Mbak Lulu lihat sebenarnya apa sih yang menyebabkan orang-orang itu suka flexing begitu ya?
Memamerkan gaya hidup mewah di media sosial.
Kalau dalam kehidupan realitanya mungkin juga bisa dikatakan nggak semewah itu juga misalnya begitu.
Kenapa sih Mbak ada budaya semacam itu, Mbak?
Jadi memang ini karena didukung dengan perkembangan media sosial digital ya.
Orang lebih mudah sekali untuk melakukan flexing.
Walaupun sebenarnya flexing sendiri sudah terjadi, ya sudah marak ya sebelum marak apa namanya berkembang media sosial.
Cuman bentuknya berbeda.
Dengan adanya media sosial, banyak orang yang lebih bisa mengakses gitu ya.
Jadi orang yang ingin flexing lebih mudah untuk mempertontonkan.
Kekayaan atau properti-properti mewahnya. Begitu. Nah,
Mengapa kemudian orang menjadi flexing begitu?
Ada beberapa hal di sini.
Yang pertama biasanya karena ingin memukau gitu, atau kita kaitkan dengan manajemen impresi begitu.
Apa sih yang mudah sekali untuk orang menilai kita?
Nah, biasanya kita dari aspek luar gitu ya.
Aspek luar biasanya akhirnya berkembang menjadi misalnya kayak sesuatu yang bisa kita mudah kita pamerkan gitu ya.
Kemudian properti dan macam-macam.
Salah satu teknik mungkin ya yang dilakukan orang untuk memukau agar kemudian dirinya diterima dalam komunitas tertentu yang dia inginkan.
Atau diakui, misalnya dia punya profesi tertentu sebagai public figure gitu ya.
Yang di situ ada ekspektasi masyarakat, oh dia mesti orang yang luar biasa, hebat, kaya begitu ya.
Nah, kemudian untuk mendukung ekspektasi sosial itu dia tunjukkan gitu ya.
Yang kita sebut sebagai flexing gitu ya.
Itu yang pertama.
Yang kedua, bisa jadi memang kadang-kadang orang flexing karena merasa bahwa dia ingin
Dapatkan validasi begitu ya.
Ketika kita misalnya flexing di media sosial, kemudian ada like, ada komen begitu ya.
Kita merasa tervalidasi yang itu mengobati semacam keraguan kita akan nilai diri kita sendiri.
Nah, jadi ini mungkin kaitannya dengan semacam harga diri begitu ya.
Harga diri, bagaimana sebaik apa sih kita menilai diri kita sendiri.
Ketika orang mengalami harga diri yang lemah begitu ya, dia butuh untuk meningkatkan.
Nah, biasanya dia berusaha mendapatkannya dari sumber luar.
Luar dari dirinya.
Validasi dari orang.
Nah, paling mudah seperti itu misalnya pamer.
Beli baju yang mewah gitu ya.
Beli jam tangan keren gitu ya.
Orang, wah keren ya kamu hebat. Nah,
Ini semacam mengobati gitu ya.
Mengobati self esteem yang apa namanya sedang bermasalah tadi.
Nah, yang ketiga gitu ya, karena ini juga apa namanya melibatkan fenomena yang terjadi.
Ya mungkin bukan fenomena tapi
Pejabat gitu ya, banyak yang melakukan flexing.
Barangkali nilai gitu ya.
Nilai yang dimiliki gitu ya.
Barangkali di tengah masyarakat kita sekarang nilai kebendaan atau materialistis itu menjadi nilai yang subur begitu.
Karena kita lihat saja gitu ya, misalnya judul-judul misalnya di YouTube atau mungkin di vlog gitu.
Itu sesuatu yang membuat orang, wah kok dia luar biasa sekali ya.
Dia kok keren sekali.
Hebat-hebat dalam arti kekayaannya, kemewahannya.
Bisa jalan-jalan ke sana ke sini pakai kendaraan yang keren gitu.
Nah, jangan-jangan nilai materialistis itulah yang sedang berkembang di masyarakat kita.
Sehingga akhirnya flexing itu saya kira mungkin memang saat ini yang disorot adalah pejabat.
Tapi saya kira selain pejabat pun begitu ya.
Itu juga banyak sekali yang melakukan flexing gitu.
Oke, yang sekarang disorot adalah pejabat, tapi masyarakat yang tidak punya eksistensi atau kengetopan dibandingkan pejabat ini melakukan ya Mbak Lulu.
Mbak Lulu, apakah ada Ya. penjelasan secara budaya orang-orang Indonesia ketika fenomena flexing ini muncul ke permukaan?
Seperti apa latar belakang budaya kita yang bisa dibilang mendukung dari kebiasaan flexing ini?
Ya, masyarakat kita adalah masyarakat yang kolektif begitu ya.
Jadi apa namanya, sifatnya adalah kita lihat pendekatannya komunal begitu.
Nah, media, makanya tidak heran begitu ya, ketika media sosial diluncurkan tuh Indonesia pengakses yang termasuk banyak begitu ya.
Karena kita selalu ada kebutuhan untuk terhubung.
Nah, ini sangat mendukung karena flexing sekarang kan banyak muncul di media sosial.
Di sini akhirnya ada proses modeling juga begitu ya.
Kemudian saya kagumi ternyata mereka juga bisa memamerkan ini ya, keren sekali.
Nah, ini akhirnya menjadi semacam nilai yang barangkali gitu ya.
Itu kemudian diadopt oleh masyarakat begitu.
Oh, berarti kita melihat orang pun dari nilai kekayaannya begitu.
Jadi ini semacam apa namanya sesuatu yang kemudian dipamerkan, maaf dipaparkan di media sosial oleh public figure tertentu.
Itu bisa kemudian dengan mudah diadop oleh masyarakat. Gitu.
Nah, Mbak, kalau kita belajar soal ada teori presentasi diri gitu ya, Mbak ya.
nah kan kita tahu ya kadang kadang
Apa yang ditampilkan di muka itu suka berbeda dengan apa yang ada di belakang.
Nah, terkait dengan media sosial ini sering kali orang apakah memang dia tidak mendapatkan eksistensi dirinya di lingkungan secara nyata.
Sehingga dia mencari eksistensi diri dengan tampilan muka di media sosial ini, Mbak Lulu.
Ya, itu bisa saja terjadi ya, karena dengan berkembangnya media sosial akhirnya kita punya dua kehidupan sekarang.
Ada kehidupan nyata, ada kehidupan maya begitu.
Jadi ini sangat mungkin terjadi.
orang mencari eksistensi yang dia diadopt
Mencari eksistensi yang dia tidak dapatkan di dunia nyata, kemudian dia berusaha memperolehnya di dunia maya gitu ya.
Nah, apa yang mudah kemudian menarik perhatian dan mendapatkan apa namanya semacam tadi ya validasi gitu ya.
Membuktikan eksistensi ya dengan memamerkan hal-hal yang sifatnya kebendaan gitu ya, materialistis gitu.
Mbak Lulu, kalau kita bicara flexing ini kan macam-macam ya, tergantung bagaimana tingkat tingkat ekonomi dari seseorang.
Mungkin kalau kita lihat contohnya mereka punya Jeep dengan harga mahal.
Punya tas dengan harga mahal.
Designer bag begitu.
Tapi apakah itu bisa dibilang ketika melakukan flexing itu seberapa parah sih, apakah ada kondisi kesehatan tertentu terhadap orang yang melakukan flexing misalnya ternyata sebenarnya nggak seperti itu.
Jadi flexingnya flexing banget gitu, Alfian.
Itu ada gangguan ya, gangguan secara psikologis gitu lah, Mbak.
Mungkin saya tidak mengarah ke situ, tapi saya mengkhawatirkan ini ada semacam kecenderungan impulsive buying ya.
Karena ketika kita memamerkan kekayaan gitu kayaknya nggak ada habisnya. Karena orang akan menuntut lagi.
Oh, kamu cuman kemarin udah pamer Jeep keren gitu ya.
Apa itu aja yang bisa kamu beli begitu ya? Mungkin ada terbesit pertanyaan dalam dirinya.
jangan jangan orang mempertanyakan itu
Akhirnya dia terdorong untuk membeli sesuatu yang barangkali dia tidak butuhkan.
Tapi ya tadi mengarah pada impulsive buying itu yang saya kira.
kemudian yang kedua adalah nah kalau orang itu ingin mengobati validasi self esteemnya saya kira dengan perilaku flexing itu tidak apa namanya tidak menjauh
Kalau orang itu ingin mengobati validasi self esteemnya, saya kira dengan perilaku flexing itu tidak, apa namanya, tidak menjadi
nah kalau orang itu ingin mengobati validasi self esteemnya saya kira dengan perilaku flexing itu tidak apa namanya tidak menjauh

Dia akan terjebak gitu ya, terjebak pada sesuatu yang lingkaran.
Setan gitu ya, yang nggak akan ada berhentinya di situ.

jadi akhirnya hanya menjadi dia akan terjebak gitu ya terjebak pada sesuatu yang lingkaran

Harga dirinya malah semakin rendah gitu ya.
Kalau orang terus melakukan flexing, harga dirinya sebenarnya makin rendah makin rendah.
Karena dia tidak mengobatinya.
Dia hanya sekedar kayak kita sakit kemudian minum obat anti nyeri sebentar gitu.
Tapi sebenarnya rasa sakitnya akan terus bertambah karena tidak diobati begitu.
Self esteem yang rendah ini bisa mengarah pada permasalahan psikologis yang banyak begitu.
Karena banyak faktor-faktor psikologis, maaf, gangguan-gangguan psikologis itu bermula dari self esteem yang rendah.
Katakanlah misalnya yang sekarang lagi apa namanya sangat banyak dibicarakan depresi.
Gitu. Itu bisa mengarah seperti itu gitu.
Bisa sampai mengarah pada gangguan psikologis semacam itu.
Nah, self esteem yang rendah ini juga kan, apakah ini juga akhirnya membuat orang-orang itu sehingga seakan-akan nggak punya malu?
Begitu ya, Mbak ya. Dia ngambil dia.
Membeli barang-barang luxury ini dari hasil uang korupsi.
Atau mencuri uang yang memang bukan haknya.
Apakah memang budaya mencuri dari bukan haknya kemudian barang-barang itu dipamerkan di media sosial?
Apakah itu bisa dikatakan sudah menjadi hal yang biasa?
Begitu saat ini di masyarakat kita atau seperti apa Mbak Lulu melihatnya?
Ini kita bicara di apa namanya dalam aspek moral ya.
Nah, memang ini juga salah satu side effect dari flexing begitu.
Artinya ketika kita ingin membeli sesuatu dengan secara impulsif, gitu, impulsif kemudian misalnya sumber daya tidak ada.
Gitu ya. Akhirnya kita kan seolah-olah berusaha melakukan berbagai banyak hal begitu ya, untuk kemudian bisa memenuhi apa yang kita rasa butuhkan dalam tanda kutip.
Oke, saya harus butuh untuk membeli dan menunjukkan barang mewah yang saya miliki.
Next barang mewah. Setelah kemarin saya pamer, saya hari ini juga harus gitu ya.
nah ini juga adalah satu efek yang saya rasa harus memiliki
Namanya ketika tidak didukung gitu ya, orang akan berpikir, wah aku harus gimana ya?
Nah, mungkin barangkali ya korupsi gitu ya.
Tapi satu sisi saya kembali pada tadi ya, isu tentang nilai.
Nah, nilai kebendaan ini kan juga menjadi salah satu unsur yang mendorong orang kemudian untuk mengarah pada korupsi.
Karena dia melihat bahwa ketika saya tidak memiliki sesuatu, saya tidak berharga, begitu ya.
Maka kemudian apa jalan yang bisa saya lakukan bisa jadi ya karena itu korupsi itu.
Sebenarnya masih banyak hal yang ingin kita tanyakan ya Mbak Lulu.
Karena memang, tapi memang karena waktunya terbatas gitu ya.
Jadi sekali lagi saya ucapkan terima kasih Mbak Lulu sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today.
Nanti kita lanjutkan lagi diskusinya.
Karena kan panjang.
Panjang banget nih kayaknya, menarik banget nih bahasan soal flexing ini.
Terima kasih Mbak Lulu sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today hari ini.
Oke, ya sama-sama. Selamat pagi.